Sementara itu, tol layang Jakarta Cikampek ternyata tak sepenuhnya mampu mengurai kepadatan lalu lintas di puncak arus mudik Natal dan Tahun Baru pada Sabtu ini.
Terpantau tersendat pada Sabtu siang, ruas tol layang Jakarta Cikampek pun sempat ditutup sementara.
Di sela kunjungan ke Stasiun Pasar Senen, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi juga memberi tanggapan soal kepadatan yang terjadi di Tol Layang Jakarta Cikampek pada Sabtu siang.
Menteri Budi Karya Sumadi mengaku setuju jika tol layang ditutup sementara saat kepadatan mengular.
Mengingat meningkatnya animo masyarakat menggunakan tol Jakarta Cikampek hingga mencapai 80%.
Sejumlah skenario lalu lintas pun disiapkan bersama Korps Lalu Lintas Polri dan berlaku secara situasional.
Kalau namanya Japek itu kan di ketinggian, ya. Kalau mereka itu terlalu lama di atas,
Risiko ya, risikonya habis bahan bakar, kelaparan, ya. Belum lagi nanti kalau ada yang pusing, agak sulit untuk.
Jadi saya pikir saya setuju memang untuk dikurangin dulu supaya lancar.
Jadi yang namanya lalu lintas ini ada format yang umum, ada yang khusus.
Kalau yang umum.
Kesepakatan kita, Japek itu tidak ada pemberhentian, dia langsung semuanya.
Justru Cipali yang one way, ya. Dalam skenario besok sebenarnya sudah tidak one way, ya.
Jadi kalau nanti malam itu Japek padat, ya mungkin agak kita kurangin.